Presiden Joko Widodo merespons aksi tiga pimpinan KPK yang menyerahkan mandat KPK kepada Presiden.
Presiden menilai penyerahan mandat lembaga negara tidak diatur dalam undang-undang apa pun.
Hal itu disampaikan Presiden Jokowi usai membuka agenda Musyawarah Nasional HIPMI Senin pagi di Jakarta.
Presiden menegaskan pengembalian mandat tidak diatur dalam undang-undang mana pun.
Setiap unsur di KPK sebagai lembaga negara harus juga bijak dalam bernegara.
Pemerintah mengklaim saat ini tengah bertarung untuk memperjuangkan substansi dalam proses revisi Undang-Undang KPK di DPR. Tanyakan ke Mensesneg, ada enggak pengajuan itu? Kalau ada tentu saja akan di. Sejak awal saya tidak pernah meragukan pimpinan KPK yang sekarang. Dan sudah saya sampaikan berkali-kali bahwa kinerja KPK itu baik. Dan dalam Undang-Undang KPK
Tidak ada, tidak mengenal kita yang namanya mengembalikan mandat, nggak ada. Nggak ada. Yang ada itu mengundurkan diri, ada.
Meninggal dunia ada, terkena tindak pidana korupsi ya.
Tapi yang namanya mengembalikan mandat itu enggak ada.
Dan saat ini pemerintah sedang bertarung memperjuangkan substansi-substansi yang ada di revisi KPK.
Yang diinisiasi oleh DPR.